Timnas Indonesia U23 akan menghadapi Thailand di semifinal Piala AFF U23 2023 malam ini.
Indonesia berhasil melaju ke babak semifinal dengan status runner-up terbaik.
Kemenangan 1-0 kontra Timor Leste plus menjadi hasil minor dari tim lain untuk membawa langkah Garuda Muda ke fase knockout.
Lalu bagaimana peluang Indonesia di semifinal? Telah bergabung pengamat sepak bola Tommy Welly.
Selamat sore, Bung Towel.
Selamat sore, Reza.
Ya, Bung Towel, Indonesia secara tidak terduga berhasil lolos ke semifinal dengan predikat runner-up terbaik berkat hasil minor dari tim lain.
Bagaimana Anda melihat kekuatan Indonesia di Piala AFF tahun ini?
Ya, kalau lihat dua pertandingan awal penyisihan tentu sangat tidak meyakinkan ya.
Materi pemain bukan full yang terbaik, tetapi saya pikir nggak bisa dibilang jelek juga.
Cuman dua pertandingan awal memang saya pikir.
Mereka tidak bisa menampilkan permainan maksimal.
Nah, berdasarkan permainan itu, maka saya lihat kecenderungan prediksi malam ini lawan Thailand, tuan rumah.
Itu persentasenya lebih condong ke Thailand memang.
Tadi pihak dari Thailand juga mengatakan bahwa ini sebagai balas dendam begitu atas apa yang terjadi 5-2 pada pertandingan sebelumnya.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya tentu ya, Thailand punya keuntungan satu sebagai tuan rumah.
Kedua ada motivasi membalas kekalahan di SEA Games bulan Mei waktu itu di final.
Yang ada buntut kericuhan itulah antar pemain dan ofisial kan.
Jadi ada motivasi itu hanya memang dalam sepak bola seperti tadi di pemberitaan.
Pelatih Thailand tentu akan coba fokus pada permainan.
Karena kalau udah emosi biasanya permainan kacau tuh.
Jadi penting buat Thailand walaupun ada misi ingin membalas kekalahan di SEA Games.
Mereka akan tetap coba fokus.
Skuad Indonesia saat ini memang posisinya nggak jauh beda dengan skuad SEA Games asuhan dari Indra Sjafri.
Nah, Anda melihatnya apakah ada perbedaan antara saat diasuh oleh Shin Tae-yong dengan saat diasuh oleh Indra Sjafri?
Ya, ada beberapa pos pemain yang memang tidak diperkuat.
Misalnya di pos bek kiri Pratama Arhan kan ada di Tokyo kan nggak main.
Marcelino nggak ada juga.
Jadi ada beberapa pemain lah.
Di depan juga Fajar Faturrahman nggak ada.
Cuman nggak boleh jadi alasan menurut saya.
Karena materi pemain lain pun sebetulnya secara kualitas juga nggak jauh-jauh amat.
Hanya memang soal jam terbang lah.
Jam terbang di timnas senior maksud saya gitu loh.
Nah, jadi saya pikir kalau ukurannya adalah.
Kalau mengacu pada hasil di penyisihan lawan Malaysia kalah 1-2 dan menangnya cuma 1-0 dari Timor Leste.
Memang tidak meyakinkan.
Hari jeda ini, Shin Tae-yong bisa memaksimalkan recovery pemain dan mematangkan taktik.
Bisa nggak itu dilakukan?
Kalau itu dilakukan, peluang kita akan lebih membaik.
Yang kedua, apakah Irfan Jauhari bisa fit?
Kalau malam ini Irfan Jauhari fit, cederanya bisa pulih.
Maka juga itu akan membuat peluang Indonesia menjadi lebih baik.
Karena waktu lawan Malaysia kan dia cedera tuh di babak kedua.
Irfan Jauhari, penyerang striker.
Bung Towel, ini juga ada kejadian unik saat Indonesia membawa ada dua pemain yang ternyata mendapat hukuman larangan bertanding.
Ada Komang Teguh dan juga Titan Agung.
Anda melihatnya apakah ini menjadi suatu bentuk ketidakprofesionalan PSSI dalam membentuk timnas atau seperti apa?
Ya betul, saya pikir PSSI maupun manajemen pengelolaan timnas keteledoran ya, kecerobohan.
Bahwa dua pemain yang disangsi dibawa dan akibatnya rugi.
Berakibat fatal, nggak bisa dimainkan gitu loh.
Jadi ini adalah tamparan keras buat BTN sebagai badan tim nasional.
Manajemen pengelolaan tim nasional, buat PSSI agar lebih cermat dalam hal legal, dalam hal regulasi pemain, terutama yang terkait sanksi pemain gitu loh.
Oke, Bung Toel, yang cukup menarik adalah ini ada sejumlah klub yang justru memilih untuk nggak melepas pemainnya dalam gelaran Piala AFF U23 pada kali ini.
Ya, semuanya punya alasan, klub punya dalih, bukan agenda FIFA.
Tetapi kan sebetulnya itu satu hal yang sudah dipahami oleh PSSI maupun klub.
Jadi sebetulnya kuncinya adalah di badan tim nasional. Apakah badan tim nasional sudah memetakan persoalan ini jauh-jauh hari?
Kalau jauh-jauh hari sudah mengatakan persoalan ini, kan bisa dicari solusinya.
Yang kedua, kalau talent pool pemainnya lebar.
yang kedua kalau talent talentnya sudah memetakkan persoalan ini kan bisa dicari solusinya
kalau talent talent pemainnya lebar kalau talent talent pemainnya lebar kan berarti nggak perlu ribut ketika satu dua pemain tidak dilepas oleh klub
Kan kuncinya di situ. Kuncinya di manajemen pengelolaan timnas. Dalam hal ini Badan Tim Nasional.
Oke, baik, baik. Kita tunggu bagaimana hasilnya malam hari ini pertandingannya.
Kalau tadi Anda katakan peluang masih ada ya, seperti bola yang bundar begitu ya.
Semua peluang kemungkinan terjadi. Kita akan lihat bagaimana hasilnya nanti.
Terima kasih pengamat sepak bola Tommy.
terima kasih pengamat sepak bola tommy wud
Terima kasih, Reza. Selamat malam.